Rusia dan Ukraina ini masih jadi sentimen utama bagi pergerakan mata uang terhadap dolar Amerika.
Sementara Bank Sentral Amerika Serikat, The Fed, masih belum menemui kesepakatan.
Untuk penetapan bunga acuan antara 25 dan juga 50 basis point ya.
Meskipun konsensus pasar kemarin cenderung ke arah 25 basis point.
Ini posisi rupiah yang stagnan pada perdagangan Senin kemarin.
Masih mendapatkan tekanan dari mata uang negara maju yang tercatat menguat terhadap dolar.
Sementara dari dalam negeri, penurunan kasus COVID-19 dan transaksi
Berjalan pemerintah yang surplus ini bisa menjadi penopang bagi fundamental.
Mata uang Garuda untuk perdagangan hari ini.
Bagaimana kemudian dengan indeks harga saham gabungan pada pembukaan perdagangan sesi pertama?
IHSG melanjutkan penguatan pada penutupan perdagangan kemarin ya.
Memang kalau kita melihat pada perdagangan Senin, IHSG menguat dan kembali mencetak rekor all time high-nya.
Kemudian membentuk level psikologis 6.100.
enam sembilan ratus an seperti yang kita lihat pada hari ini
Meski demikian, posisi IHSG masih rawan adanya aksi ambil untung ya atau profit taking.
Pemulihan ekonomi Indonesia dengan berbagai indikator positif.
Mulai dari neraca dagang sampai neraca pembayaran Indonesia.
Memiliki dampak positif bagi berbagai sektor yang bisa Anda perhatikan untuk hari ini.
Seperti perbankan, finansial, transportasi, energi, dan juga komoditas.